Mama kangen banget sama kamu.
Mama tahu nggak?
Hari ini kamu pulangnya sama mama.
Puas sekali belanjanya, Mama sangat puas.
Tapi Mama tadi belanjanya terlalu menghambur-hamburkan uang, Ma.
Mah, tapi kayaknya ada orang aneh.
Kita sibuk belanja buat diri kita sendiri.
Dia malah sibuk belanja buat orang lain.
Siapa yang aneh, Nel?
Kita kan jadi orang emang harus mikirin orang lain juga kan?
Jangan mikirin diri sendiri dong.
Apa yang dibilang Lisa itu benar, Nil.
Kita sekarang sedang diberi kelebihan.
Sudah sewajarnya kalau kita berikan kepada orang yang kurang mampu.
Daripada nanti semua harta milik kita diambil orang bagaimana?
Ya nggak mungkin kan?
Kekayaan kita diambil sama orang lain.
Gak ada yang bisa dong, Pak.
Akhir-akhir ini perasaan Papa nggak enak.
Aduh, perasaan Papa aja udah. Yuk, ayo sayang. Senang.
Apa kamu yakin?
Saya? Dua gadis yang saya lihat.
Itu memang Nona Candy dan
Rani yang Bapak cari-cari.
Terakhir saya lihat.
Asuhan itu sudah pindah.
Tapi nggak usah.
Khawatir, Pak. Letaknya
Tidak jauh dari pantai.
tiada yang bisa diterima
Sudah saya duga dari dulu. Tunggu, Om.
Kami sudah mengangkat anak dari panti asuhan dengan nama Candy.
Ya kan, Pa?
Tapi kenyataannya anak itu nggak ada dalam rumah ini.
Sekarang kalian dengar baik-baik.
Saya kasih waktu 1 minggu.
Kalau sampai anak yang bernama Candy itu nggak ada dalam rumah ini.
Semua harta kalian saya ambil alih.
Termasuk rumah ini.
Waktu Candy di sini ini seharusnya kita memperlakukan dia dengan baik.
Sekarang ini bukan saatnya berbicara.
Seperti itu.
Sekarang yang harus kita pikirkan gimana caranya Candy bisa balik lagi ke rumah ini.
Sedangkan kita nggak tahu Candy itu ada di mana.
Ada tamu yang nyariin kamu.
Temenin aku yuk.
Mama kangen banget sama kamu.
Mama tahu nggak? Mama sampai nggak bisa tidur, nggak bisa makan mikirin kamu.

ayo bunu keluar dah
tidak pakai anlat
oh tak usah

ini bukan segala benda
ya mada lihat

sudah rani rani rani
Aninya nggak mau pulang sama kita, sudah.
Kita jangan maksa.
Gak baik, Ma.
Aku gak mau denger, Ken.
Kamu pasti mau nyuruh aku balik ke tempat mama sama papa kan?
Aku tuh gak mau pisah sama kamu, Ken.
Bener-bener gak mau.
Aku mau ngajak kamu ke suatu tempat.
Juga bingung, Ma.
Sudah pindah. Teleponnya tidak bisa.
Kita nggak coba angkat anak lain aja dari panti asuhan?
Itu tidak mungkin, Nil.
Karena waktu mengangkat Candy.
Papa itu sudah mengirim fotonya Candy ke Om Brian.
Jadi sekarang bagaimana caranya kita dalam waktu yang sempit ini bisa menemukan Candy?
Ini semua salahku.
Gara-gara aku Candy benar-benar menghilang tanpa kabar.
Dan gara-gara aku juga, sekarang keluargaku hampir kehilangan semuanya.
Apa yang harus aku lakuin?
Punya orang tua yang jahat daripada nggak punya orang tua sama sekali.
Dan sekarang semua impian kamu tuh udah terkabul, Ran.
Kamu punya orang tua.
Tapi orang tua yang baik.
Kok sekarang kamu tega-teganya aja sih buang mereka gitu aja.
Kan? Semua orang tuh emang suka kayak gitu.
Semua orang tuh kadang-kadang gak nginginin apa yang selama ini dia milikin.
Tapi nanti kalau misalnya udah kehilangan.
Pasti bakal nyesel banget, Ran.
Dan aku tuh gak mau kamu kayak gitu.
Lagi pula selama ini aku juga udah senang banget.
Karena sekarang-sekarang ini aku bisa sama kamu lagi.
Dan sekarang aku pikir udah waktunya kamu pulang, Ran.
Tapi kan kita kan tetap bersahabat.
walaupun gak sama sama

Pak Billy dan Ibu.
Bapak dan Ibu sudah jauh-jauh datang ke sini.
Tapi Raninya malah menolak diajak pergi.
Tidak apa-apa, Bu.
Ini memang sudah jadi resiko kami.
Tolong jaga Rani baik-baik ya, Bu ya.
Dan tolong sampaikan salam kami buat Rani.
Dan juga buat Candy, Bu.

kek large ini banyak trya
masada benar rani
rani kettis beli belah
rani nanti macam kemurah
Sayang.
tak ada calon tidak stuck di sini

Kamu jangan bohong ya sama Om Billy ya.
Ini pasti gara-gara kamu kan?
Siapa lagi yang bisa mengubah?
Isi hatinya Randi kalau bukan kamu, sayang? Hah?
Terima kasih ya sayang ya.
Kamu sudah banyak jasanya untuk Rani.
Dan juga untuk keluarga Om.
Ya, Om juga tahu kalau
Kalau kamu itu susah sekali untuk pisah sama Rani.
Jadi, bagaimana kalau
Boleh kan, Ma?
Candy, nanti.
Kalau Rani udah sampai Jakarta.
Sepertinya dia akan melakukan terapis.
Tante yakin kalau kamu ada di sampingnya.
Rani udah bisa jalan lagi.
Ya sayang ya.
yaudah ken kamu ikut aja ya
Dan di setiap kamu singgah, kamu selalu
terima kasih bu
terima kasih bu